Rangkaian G20. Jadi ini spesial.
Nggak mungkin ada forum ini kalau nggak ada Bung.
Salah satu kekaguman saya kepada diplomasi internasional adalah pada tahun 55 Indonesia baru merdeka.
Kita bikin konferensi Asia Afrika.
Aduh, kagumnya tuh sampai sekarang.
Orang baru merdeka, kita sudah bikin konferensi.
Orang merdeka mikirin negara aja susah.
Saya nggak pernah berpikir bahwa kita bisa punya pencapaian semacam itu.
Nah, yang ingin saya masukkan sebagai introduction di dalam pembicaraan sore ini adalah
Tahu nggak, waktu itu kita sampai bikinkan salah satu bendera di salah satu negara yang bahkan belum merdeka.
Bilang ada banyak kejadian-kejadian di belakang layar yang menjadikan konferensi Asia Afrika yang monumental itu sukses.
Banyak mestinya cerita-cerita semacam itu.
Tapi sekali lagi saya kira sih pencapaian kita di G20 sekarang, kita hosting G20 pada saat situasi ekonomi global.
Bukan hanya ekonomi, bahkan sosial, politik segala macam lagi kacau-kacaunya.
Kita bikin G20 pada saat itu pandemi.
Itu belum selesai, tiba-tiba ada perang Ukraine.
Ada persoalan-persoalan substansi.
Dan memang kita sudah tahu lah banyak sekali pencapaian-pencapaian Indonesia di sisi substansi.
Sekali lagi hadir Mbak Natya dan Mas Bina.
Mungkin kalau boleh saya mulai sama Mas Dinar ya.
Dalam suasana annual meeting dan juga rangkaian kegiatan FMCBG, Pak.
Dan semua sudah selesai. Sudah selesai. Jadi kita
Bisa gitu ya, lebih lega gitu.
Kalau kita flashback ketika pertama kali
Task force tersebut dibentuk sekitar tahun lalu ya Pak ya.
Pertengahan 2021 ya Mbak Natya ya.
Tiga hal kesuksesan dari penyelenggaraan presidensi adalah.
Dan memang benar Pak, bahwa ketika itu pun kami benar-benar
Kita harus menyelenggarakan sebuah event yang
Kira-kira harus fisik begitu ya atau mungkin hibrid.
Sementara banyak sekali restriksi yang harus kita lakukan.
Sehingga memang dinamikanya sangat tinggi sekali.
Namun ketika itu yang pertama kali kami lakukan adalah membuat sebuah standar, Pak.
Jadi kita yang kita sebut dengan SLA.
Karena harapannya adalah semua event itu
Semua audiens kita itu bisa merasakan sebuah
Kemudian kita rancang juga.
Ini berapa event yang akan kita laksanakan.
Dan ya bagaimana kita bisa membuat mereka itu
Di antaranya itu yang kami rancang pertama kali, Pak.
Bahkan lebih banyak daripada main event itu sendiri.
Kita tuh hampir punya 100 lebih side event, Pak.
Dan itu tentunya sangat luar biasa.
Seperti itu, Pak. Dan itu dilakukan di
Di seluruh satuan kerja kita di seluruh Indonesia, Pak.
Dan juga pertemuan tingkat working group itu 35 main event.
Nah, sementara side event sendiri itu ada yang
Terkenal dengan kita punya banyak sekali keunggulan-keunggulan.
Yang bisa kita quote unquote jual begitu ya.
Nah, ini yang kita buat, Pak, yang kita
Kita pengen ada sebuah tema besar.
Itu adalah sebuah tema besar yang
Kira-kira yang kita harapkan bisa.
Bisa menjiwai seluruh acara kita.
Mereka bisa merasakan bagaimana.
Melalui panca indera mereka.
Dari mulai melihat bagaimana.
Presidensi G20 di Indonesia, Pak. Baik.
Finance Track maupun Sherpa Track. Sehingga
Pertemuan-pertemuan yang lain. Bagaimana kita membuat
Hadir ketika itu kan penerbangan.
Ke Bali belum ada, Pak. Belum.
Lewat Jakarta. Nah, tiba-tiba ada.
Warga semua, delegasi asing.
Plane gitu ya Pak ya, pesawat khusus yang kita desain.
Dalam waktu yang agak pendek.
Tadinya sudah banyak yang konfirmasi, Pak. Betul.
Untuk hadir secara fisik. Walaupun mereka tahu.
Kemudian akhir Desember itu mulai
Jadi Delta sudah lewat, mulai ada Omikron.
Betul, mulai restriksi di beberapa negara.
Aturannya menjadi semakin ketat, walaupun waktu itu.
Kita dari G20 sudah ada kebijakan.
Khusus lah dari pemerintah untuk memudahkan.
Standar, Pak. Menjadi sebuah benchmark.
Merupakan sebuah titik balik di mana delegasi asing.